Sedangkan di Bondowoso, petugas kepolisian Resort Bondowoso melakukan razia pasar tumpah di Kecamatan Maesan, Bondowoso.
Yang selalu mengganggu arus lalu lintas, bahkan sering menyebabkan kemacetan.
Ratusan motor pedagang yang makan badan jalan ditertibkan.
Begitu juga dengan lapak pedagang, termasuk pedagang yang berjalan di halte bus.
Razia ini untuk menjamin kelancaran arus mudik Lebaran tahun ini.
Terutama di jalur tengah Bondowoso Jember yang menjadi jalur alternatif.
Jika jalur Pantura dan Selatan mengalami hambatan.
Ini juga dalam rangkaian menjelang operasi Ramadhania Semeru 2016 di wilayah Bondowoso.
Kita berupaya untuk memberikan kelancaran, keselamatan bagi para pengendara, khususnya para pemudik.